Dan kita awali CNN Indonesia Today kali ini dengan informasi jelang pemilihan Gubernur DKI Jakarta 2017.
Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan Muhammad Romahurmuziy memastikan tidak akan memberikan dukungan kepada Basuki Tjahaja Purnama dalam Pilkada DKI 2017 mendatang.
Keputusan ini dikeluarkan P3 setelah terbentuknya koalisi kekeluargaan yang dibentuk oleh 7 partai tingkat DPD pekan lalu.
Romahurmuziy mengaku P3 ingin mencari figur pemimpin DKI yang bersahabat dengan rakyat. Ini persoalan kita ke depan. Karena itu Partai Persatuan Pembangunan.
Saat ini partai berlambang Ka'bah ini tengah mencari lawan yang sepadan dengan Ahok.
Beberapa nama yang telah digodok P3 di antaranya Komjen Polisi Budi Waseso, Syafri Samsudin, Sandiaga Uno, Yusuf Mansur, dan Tri Rismaharini.
Romi juga mengatakan saat ini pihaknya terus melakukan komunikasi dengan sejumlah partai politik, terutama PDIP. Bersama bertiga dengan beliau, dengan seorang teman ya, Ramadan lalu.
Bagaimana diketahui dalam perbincangan koalisi yang kemarin disebut sebagai kekeluargaan di DKI itu.
Kami mencoba mencari figur yang merupakan alternatif lawan yang setimpal bagi Pak Ahok.
Karena memang konstituen kami melarang kami untuk mendukung beliau dengan berbagai pertimbangan.
Sampai saat ini pembicaraan di antara partai-partai politik, saya terus berkomunikasi intensif dengan Partai Amanat Nasional, dengan Partai Demokrat.
Dengan PDI Perjuangan, dengan PKS, dengan Gerindra.